Ada 4 rekening daripada almarhum ini dikuasai atau dicuri oleh.
Terduga Ferdy Sambo dan kawan-kawan.
Handphonenya, ATM-nya di 4 bank.
Kemudian laptopnya merek Asus dan sebagainya.
Ternyata benar seperti saya katakan kemarin.
Mengapa ada transaksi sedangkan orangnya sudah mati kan begitu.
Tadi terkonfirmasi sudah, memang benar.
Apa yang saya katakan itu benar bahwa tanggal 11 Juli
Itu masih transaksi orang mati.
Kebayang nggak kejahatannya?
Orang mati, dalam hal ini almarhum.
Transaksi uang, mengirim duit ke rekeningnya salah satu tersangka.
Ah, itulah Indonesia.